Dalam dialog nasional yang disiarkan langsung di laman YouTube Front TV pada Rabu,
Pemimpin FPI Rizik Sihab turut menyampaikan permohonan maaf.
Karena sejumlah acara yang menghadirkannya menimbulkan kerumunan yang sulit dikendalikan.
Baik saat penjemputan di Bandara Soekarno-Hatta.
Maupun perayaan Maulid Nabi di Petamburan dan Megamendung.
Bahkan seluruh rencana jadwal ke luar kota, ke daerah, kita stop sampai pandemi ini berakhir.
Jadi kita harus hormati protokol kesehatan itu buat semua.
Itu termasuk akhlak juga yang mesti kita jaga.
Nah, jadi saya serukan kepada seluruh bangsa Indonesia.
Agar kita mendapat keberkahan dari Allah.
Wabah ini segera selesai.
Jaga jarak, sering-sering cuci tangan.
Apalagi kalau bisa berwudu nih bagi umat Islam.
Nah, dawamul wudu, kemudian apa namanya, pakai masker.
Kemudian hindarkan apa namanya segala bentuk kerumunan. Saya
Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Reuni 212 tahun ini diperingati secara virtual.
Karena tidak mendapat izin melakukan acara di Monas.
Dalam dialog tersebut, Rizieq Shihab menyerukan agar tidak melakukan pemberontakan.
Dan mengakui pemerintahan yang sah. Kekuasaan apa pun di negeri
Rizik pun meminta revolusi akhlak tidak disamakan dengan revolusi makar.
Menurut dia, revolusi akhlak bertujuan memenuhi nilai-nilai Pancasila.
Seperti yang diamanatkan.
Oleh para ulama terdahulu.
Kami tidak boleh melakukan pemberontakan terhadap pemerintahan yang sah.
Kalau sudah dinyatakan sah, diterima oleh masyarakat.
Suka atau tidak suka.
Adil atau tidak adil.
Ya, kita tetap harus mengakui ini pemerintahan.
Tapi nah, kita harus bersikap objektif.
Sementara itu, foto surat keterangan hasil tes usap yang tertulis atas nama Rizik Sihab.
Beredar di media sosial.
berita terkini mengenai cuci tangan
Dalam surat tersebut tertulis,
Rizik positif COVID-19 berdasarkan tes yang dilakukan pada 28 November 2020.
Dan divalidasi oleh Mercy.
Namun kepada detik.com,
Pihak Rumah Sakit Umi yang sempat merawat Rizik Sihab menyatakan.
Tidak bisa memastikan keaslian surat tersebut.
Pihaknya menyebut telah menghubungi Mercy untuk mengkonfirmasi kebenaran dokumen itu.
Tetapi belum direspons.
Adapun hal sebaliknya diungkapkan dalam press release.
Yang disampaikan oleh DPP FPI yang menyatakan.
Tes usap Rizik menunjukkan hasil negatif.
Walau demikian, Rizik mengakui masih dalam observasi tim medis. Tim Liputan CNN Indonesia.